Banjir yang melanda banyak daerah di Indonesia.
Korban banjir di Padang, Sumatera Barat mulai membersihkan rumahnya.
Dari material sisa banjir karena cuaca yang sudah bersahabat.
Dan banjir yang terjadi di 4 kecamatan itu menyebabkan 2 orang hanyut.
Satu di antara sudah ditemukan, satu lainnya masih dicari.
Rabu siang, banjir yang merendam ribuan rumah berangsur surut.
Tidak ada hujan lagi sejak Selasa malam sehingga warga bisa mulai membersihkan rumah dari sisa banjir.
Hujan lebat yang terjadi sejak Senin malam telah menyebabkan banjir di beberapa wilayah.
Tercatat ada 4 kecamatan yang terendam air.
Yakni Kecamatan Lubuk Begalung, Padang Selatan, Koto Tangah, dan Nanggalo.
Ya, sementara itu tim penanggulangan bencana daerah mengaku kesulitan untuk memberikan bantuan.
Karena banyaknya lokasi dan juga bencana yang terjadi secara bersamaan.
Ya Putri, memang sebelumnya akibat banjir setinggi lebih dari 1 meter.
Ribuan warga di Kota Padang, Sumatera Barat dievakuasi oleh tim penolong.

Jadi warga kota terpaksa mengungsi ke tempat yang aman, jalan-jalan protokol juga mengalami kemacetan.
Ribuan rumah di kawasan Tabing, Kecamatan Koto Tangah, Padang terendam banjir Selasa siang.
Ketinggian air di kawasan ini mencapai atap rumah.
Ribuan warga 5 kecamatan di Kota Padang pun dievakuasi tim penolong menggunakan perahu karet.
Kalau yang di rumah kami sekitar leher lah, kalau yang di rumah tetangga sedada. Sedada. Oh, ini rumahnya di mana?
Di Perumahan Jihad Simpang Kelumpang.
Tempat mengungsi.
Tadi simpan.

Ke rumah.
Tetangga agak tinggian, walaupun agak ketinggian sampai dada juga airnya.
Beberapa kawasan yang terparah direndam banjir adalah Anak Air Kampung Jihad, Kampung Jambak, Perumahan Lubuk Intan, dan Maransi.
Selain itu, jalan-jalan protokol seperti Jalan Adi Negoro,
Khatib Sulaiman, dan Jalan Sudirman juga mengalami kemacetan panjang hingga menuju bandara.
Ini diakibatkan banyaknya pengendara yang memaksa menerjang banjir hingga motor dan mobil mereka mogok di tengah jalan.
Banjir yang melanda Kota Padang disebabkan hujan yang turun sejak Senin malam.
Sehingga sejumlah sungai tak mampu lagi menampung luapan air serta drainase yang terlalu kecil.
Randi Pangeran, Padang.